Ya, belajar ikhlas dari penyintas. Hal ini yang kita bahas sekarang.
Tentu sulit untuk membayangkan untuk memaafkan aksi teror yang merenggut korban jiwa.
Seperti kalau misalnya kita ketahui bahwa ada anggota keluarga kita yang menjadi korban.
Ataupun siapa pun diri kita sendiri juga yang menjadi korban.
Tentunya ini menjadi sesuatu yang membuat kita menjadi trauma begitu.
Tapi pertanyaan berikutnya, harusnya kita dendam terhadap masalah itu ya.
Sudah hadir di sini penyintas korban selamat dari korban bom Thamrin, Ipda Denny Mayu.
Good morning, Bapak Denny. Terima kasih sudah datang di studio CNN Indonesia.
Kabarnya sehat hari ini, Bapak?
Dari lebih sehat dari 2 tahun yang lalu berarti?
Bertambah lebih sehat.
Oke, itu yang tentunya diinginkan ya.
Ada bekas-bekas luka, Pak, tadi kami lihat.
Itu bekas luka.
Bekas luka di kepala, terus lagi di tangan.
Masih ada sampai sekarang?
Ya, yang masih dirasakan itu adalah kepala bagian kanan.
Masih ada sakit, kemudian itu tangan.
Karena kan ini dirusak oleh serpian paku dan mur.
Ketika berapa setelah keluar dari rumah sakit kita lihat hasil ronsen.
Jadi ada mur sama paku, kemudian tuh serbuk daripada powdernya bom itu mengenai kulit.
Itu yang membuat tuh kadang-kadang.
Tapi ini ada informasi juga kalau pendengaran juga terganggu ya Pak?
Yang jelas sebelah kanan saya itu melalui pemeriksaan dokter itu sudah tuli berat.
Kalau dibilang sekali enggak, hanya sedikit sekali.
Jadi tidak sejelas dulu tentu untuk mendengar ya.
Dan kami mendengar informasi juga untuk bagian kaki tidak sempurna.
Digerakkan?
Bagian kaki, walaupun bagaimana ini kelihatan.
Kita kelihatan kalau biasanya kan kita normal, tapi kaki kanan memang agak sulit.
Tapi tentu sekarang tetap bertugas di kepolisian ya Pak ya?
Ya, bersyukur sampai sekarang saya masih di Satgatur Ditlantas Polda Metro Jaya.
Tadi yang menarik juga ketika sempat ditayangkan di video bahwa Bapak sempat memeluk Aman Abdurrahman begitu.
Ini seberapa ikhlasnya Bapak? Kenapa bisa sampai seperti
Yang mendorong itu apa sih?
Ada bekas luka, ada hal yang kemudian tidak.
Membuat telinga jadi.
Jadi kalau saya kan banyak pembimbing spiritual saya.
Jadi beliau itu bilang kalau kita hidup ini kita harus tahu namanya dasar ketentuan Tuhan apa takdir.
saya berbuat penyelidikan
Saya berbuat baik hari ini, besok dicelakakan orang.
Seperti saya kena bom.
Mudah-mudahan dengan keikhlasan saya, Tuhan Yang Maha Esa itu bisa memberikan kenikmatan yang mungkin di luar daripada pemikiran saya.

ada sesuatu yang lebih baik daripada sekarang
Mungkin nanti ada jabatan di mana.
Ada sesuatu yang lebih baik daripada sekarang.
Dan untuk kenapa saya waktu hari Jumat setelah sidang saya peluk.
Beliaunya, saya panggil beliau.
Beliau kalau saya pikir itu udah tingkatannya ustadz ya.
Ustadz Oman Abdurrahman.
Karena saya punya teman waktu itu kebetulan itu satu Jawa Barat.
Saya dikasih tahu bahwa Pak Oman itu aslinya orang Sumedang.
sampai saya tahu tanggal lahir dia lima januari seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
1972. Tapi kalau usia masih tua saya.
Kenapa saya datang ke beliau?
Saya anggap sudah beliau adalah saudara saya karena sama-sama Muslim.
Dan saya bilang sama Pak Oman, "Pak Oman, Bapak dari Sumedang, saya dari Cirebon, kita saudara.
Terus Pak Oman bilang, wah saya tidak tahu apa-apa masalah Thamrin.
Nah, kenapa saya peluk begitu?
Karena Pak Oman itu kalau saya.
Berpendapat daripada ya ada beberapa orang yang tidak saya buka di sini.
Itu beliau mengatakan bahwa polisi itu togut.
Ya, itu sebutan para terorisme untuk polisi.
Kalau pemahaman saya itu togut untuk diri saya dan teman-teman saya yang itu.
Itu togut itu anak buah iblis.
Saya peluk dia.
Dia merasakan pelukan saya bahwa saya ini manusia.
Saya manusia, saya juga sama-sama muslim, saudara kamu.
Itulah yang bisa kenapa saya peluk dia.
Saya membawa pesan ini bahwa saya ini bukan togut.
Saya manusia sama seperti Anda.
Iya, dan diharapkan pesan itu juga sampai ya.
Tidak hanya lewat Aman Abdurrahman yang menjadi terdakwa.
Juga secara tidak langsung untuk teroris-teroris yang lain.
Ya, saya juga tidak berharap sekali sama Pak Abdurrahman bisa sesuai daripada pemikiran saya dan hati saya ya.
Istilahnya itu saya memikirkan tuh yang jelas saya bukan togut.
Saya manusia, ya kebetulan saya di kepolisian, saya muslim, dan saya saudara kamu.
Kan Muslim katanya saudara.
Sesuai pada doa muslimin muslimat. Gitu.
Apalagi dia seorang ustadz.
Ya, kalau kita membayangkan tidak mudah ya untuk memaafkan itu semua.
Karena masyarakat luas tentu ya sampai sekarang juga sangat geram dengan aksi terorisme. Bukan berarti memaafkan kita melupakan ya.
Nanti usai jeda kita akan bahas ini lebih banyak lagi, tetap bersama kami di Good Morning.
Tapi kalau keluarga.
Terkait dengan teroris, pemerintah terus berusaha untuk mempertemukan mantan teroris dengan keluarga korban.
Sebagai bentuk dari rekonsiliasi.
Dan sebenarnya CNN Indonesia pernah menginisiasi rekonsiliasi antara keluarga korban dan juga pelaku peledakan bom Bali 1.
Yakni anak almarhum Amrozi serta anak Imawan Sarjono.
Kami sajikan lagi bagaimana suasana kedua anak ini bertemu untuk pertama kalinya.
Jalan panjang kami tempuh untuk mempertemukan Zulia Mahendra.
Anak sulung almarhum Amrozi dengan Alif Haidar Sarjono.
Dan Rivaldi Iqbal Sarjono.
Korban bom Bali 1.
Banyak hal yang harus dipertimbangkan, terutama psikologi mereka.
Tidak mudah memang.
Kami harus mendapatkan izin dari wali mereka.
Pendekatan dilakukan selama berbulan-bulan kepada Paman Mahendra, Ali Fauzi yang juga adik Amrozi.
Kemudian Hayati Eka Laksmi, ibunda Alif dan Tifaldi.
Dari merekalah kami mengetahui riwayat hidup dan kondisi psikologis anak-anak.
Ali Fauzi dan Laksmi sempat khawatir pertemuan ini membuat hati anak-anak mereka kembali.
Terluka. 10 tahun yang lalu seandainya Mas datang ke sini ya, saya mungkin tidak akan yakin kalau Alif akan menerima dan saya pun tidak akan menerima Mas.
Saya akan tutup.
Sering ketemu saya minta diajari bom.
Dan pada waktu itu saya menanggapi secara dingin.
Saya pikir itu hanya main-main, tetapi itu terus berlangsung.
Ketika ketemu saya ingin belajar dengan serius tentang bagaimana cara perakitan bom.
Tapi saya faham bahwa anak ini ya kalau punya ilmu seperti itu tentu akan berbahaya.
Menyelami bagaimana suasana hati mereka cukup menguras emosi kami.
Alif tumbuh tanpa sosok ayah dan ia ingin menjadi polisi karena begitu membenci teroris.
Sedangkan Mahendra memilih hidup di jalan dengan cap sebagai anak teroris.
Ia begitu membenci polisi karena dianggap sebagai pembunuh ayahnya.
Pada 18 Oktober 2017, keduanya bertemu untuk pertama kali.
Mahendra datang ke rumah Alif dan Tivaldi.
Mereka berangkulan melepas beban dendam yang bertahun-tahun ada di dalam hati.
Ya sama seperti keluarga korban.
Saya juga merasakan gimana sakitnya.
Gitu. Gimana sakitnya di waktu setelah kejadian itu.
Dari apalagi enggak pas kejadian bom, maaf.
Itu sangat-sangat diskriminatif pokoknya.
Dari sisinya Alif sama Aldi, kita sebagai anak ya, waktu umur segitu tuh kayak perlu sekali sosok seorang orang tua.
Tuh bayangin, Alis juga paling dekat sama ini, sama siapa namanya, sama bapak.
Sosok figur seorang ayah itu sangat dibutuhkan di usia seperti itu.
Seperti Alif.

Alif lantas mengajak.
Mahendra ke monumen peringatan Bom Bali 1 di Kuta.
Cara mereka meminta dan memberi maaf, menyembuhkan luka hati yang bertahun-tahun dipendam.
Tentunya sangat berkesan ya.
Sehingga banyak-banyak hikmah yang saya ambil dari sisi pertemuan semalam.
Pertemuan terus apa ya, lebih.
Lebih mendalami silaturahmi antar keluarga korban.
Dan juga tentunya bisa melihat senyum kembalinya ini siapa, Alwi sama Aldi.
Itu lega.

Capek tadi bisa ketemu, apa yang kamu rasakan?
Pertama ya lebih lega, lebih plong, lebih.
Udah keluar semua gitu unek-uneknya gitu selama kurang lebih 15 tahun ya.
Udah ditinggal, jadi.
Yang Alif rasain sekarang sih kayak
Nambah keluarga baru gitu lagi.
Kita kenal sama Mas Hendranya.
Jadi kayak sekarang itu lebih.
Relax lah, lebih nyaman lah rasanya.
Nggak kayak dulu lagi.
Pada akhirnya, mereka merasa lega.
Dendam itu luluh dan berubah menjadi ikatan persaudaraan.
Miftah Farid, Bali.
Yang menarik dari informasi barusan, saya bisa kutip memaafkan sama dengan mengobati luka hati dan juga trauma.
Kalau Pak Denny menyimpulkan hal yang sama.
Melihat ya sama-sama sebagai korban selamat.
Kalau saya menyimpulkan begini.
Yang sudah terjadi ya sudah.
Kita harus ke depan untuk yang lebih baik.
Yang kemarin kan waktu pertemuan selama 3 hari.
Di Hotel Borobudur dengan penyelenggara adalah BNPT.
Jadi antara para korban.
Daripada Bom Bali 1 sampai Thamrin.
Dan kemudian tuh dengan para mantan pelaku.
Jadi saya hanya kalau untuk diri saya pribadi.
Dan saya juga menghimbau dengan teman-teman.
Jadikanlah mereka itu sahabat kita.
Yang muda juga jadi adik kita.
Jadi untuk ke depan itu supaya lebih baik.
Jadi jangan lagi ada.
Minim sekali adalah sangat mengurangi.
Kan namanya kejahatan itu mulai dari manusia diciptakan juga sudah ada.
Jadi tinggal kita bisa dengan acara kemarin itu judulnya itu.
Silaturahmi kebangsaan NKRI menuju Indonesia yang bersatu.
Jadi dengan saya menganggap mereka sahabat-sahabat kita.
Beliau juga sahabat saya.
Jadi saya hanya menutup lembaran masa lalu.
Untuk ke depan yang lebih bagus.
Cuma harapan saya kepada Yang Mulia Presiden Joko Widodo.
Bisa memperhatikan daripada korban Bali 1 sampai Kampung Melayu.
Untuk kompensasi ataupun istilah itu modal usaha.
Ya, tentu perhatian.
Lah dari pemerintah dan berharap juga langkah dari pemerintah dan juga langkah memaafkan ini juga bisa menghentikan aksi teror teror yang ada di Indonesia.
Terima kasih Ibda Deni Mahyu sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Untuk itu, kami akan segera kembali dengan informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama.